Sebelum saudara mengucapkan sumpah di hadapan Tuhan Yang Maha Esa,
Berkenaan dengan pelantikan pada jabatan ini,
Harap dijawab pertanyaan saya.
Saudara Laksamana TNI Yudo Margono, SEMM.
Dan Marsikal TNI Fajar Prasetyo, SE MPP.
Apakah saudara beragama Islam?
Apakah saudara bersedia saya ambil sumpah menurut agama Islam?
Harap saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah saya bersumpah.
Bahwa saya akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasarkan Pancasila. Yang berdasarkan Pancasila. Dan Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia.
Negara Republik Indonesia.
Tahun 1945. Tahun.
Serta akan menjalankan.
Serta akan menjalankan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Segala peraturan perundang-undangan.
Demi Dharma Bakti saya.
Demi Dharma.
Tapi saya
Kepada bangsa dan negara.
akan melakukan sesungguh senggaknya
akan melakukan penyelamatkan
kesuruhan set kopf
Bahwa saya.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Dalam menjalankan tugas jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Akan menjunjung tinggi etika jabatan.
Bekerja dengan sebaik-baiknya. Bekerja dengan sebaik-baiknya. Dan
Dengan penuh rasa tanggung jawab.
Saya Akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit. Akan menjunjung tinggi Sumpah Prajurit.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
Persiapan penandatanganan berita acara.
Kepada Laksamana TNI Yudo Margono, SEMM, dimohon menuju meja penandatanganan.
Kepada para saksi dimohon menuju meja penandatanganan.
Kepada yang terhormat Presiden Republik Indonesia dimohon menuju.
Penandatanganan berita acara pengambilan sumpah jabatan Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono SEMM.
Margono SEMM. Kepala Staf Angkatan Udara, Marsekal TNI Fajar Prasetyo, SE MPP. Berita acara pengambilan sumpah jabatan Kepala Staf Angkatan Udara, Marsekal TNI Fajar Prasetyo, SE MPP. Presiden Republik Indonesia dimohon kembali ke tempat semula. Para saksi dan Kepala Staf Angkatan Udara dimohon
Kembali ke tempat semula. Kepada Yang Terhormat Presiden Republik Indonesia, dimohon kembali ke tempat semula. Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Kepada pendamping pejabat yang telah dilantik, dimohon untuk mendampingi. Pemberian ucapan selamat.
Didahului oleh Presiden Republik Indonesia, diikuti oleh undangan lainnya. Seperti yang telah Anda saksikan, Presiden Joko Widodo telah melantik Laksamana Madya Yudo Margono sebagai
Kepala Staf Angkatan Laut atau Kasal yang baru dan kini pangkatnya pun naik satu tingkat.
Menjadi Laksamana TNI. Pria kelahiran Madiun 1965 itu merupakan alumnus Akademi Angkatan Laut Angkatan ke-33 tahun 1988. Ia mengawali karirnya sebagai asisten
Perwira Divisi Senjata Artileri Rudal di KRINS 332 tahun 1988. Karirnya mulai menanjak semenjak menjabat sebagai
Kepala Staf Koarmabar pada 2016 hingga 2017. Semenjak itu, karirnya terus menanjak hingga mendapat promosi menjadi Pangkolinlamil tahun 2017 hingga 2018 dan jabatan terakhirnya sebagai
Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1 sejak 2019. Ia menggantikan Laksamana TNI Siwi Sukma Aji yang memasuki masa pensiun pada Mei 2020. Selain melantik Laksamana
Madya Yudo Margono yang kini sudah menjadi Laksamana TNI AL Yudo Margono sebagai Kepala Staf Angkatan Laut atau Kasal. Presiden Joko Widodo juga melantik.
Marsekal Fajar Prasetyo sebagai staf Angkatan Udara atau Kasau yang baru. Pria kelahiran Jakarta 1966 itu merupakan lulusan Akademi Angkatan Udara tahun 19.
Ia merupakan seorang penerbang angkut yang mengawali karir sebagai penerbang A4 Skyhawk di Skuadron 11 Lanut.
Sultan Hasanuddin pada 1990 hingga 1995. Kemudian dia.